Sebuah gudang mebel di Lumajang Selasa siang ludes terbakar.
Diduga api berasal dari percikan api mesin las yang digunakan untuk perbaikan atap gudang.
Kepanikan sejumlah karyawan Sentiro Furniture ini terjadi saat sebuah gudang mebel di desa Labruk Lor, Lumajang terbakar dan menjalar ke sejumlah ruangan.
Dibantu petugas pemadam kebakaran dan BPBD setempat, karyawan terus berupaya menyelamatkan barang-barang yang masih belum terbakar.
Kejadian itu bermula saat salah satu pekerja melakukan pengelasan di bagian atap gudang.
Diduga percikan api las ini mengenai sebuah spon hingga akhirnya menimbulkan kebakaran dan menjalar ke bagian bahan lainnya.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat petugas pemadam kebakaran kesulitan menjinakkan api.
Api baru bisa dikendalikan setelah 3 unit mobil pemadam kebakaran diturunkan ke lokasi.
Meski tidak ada korban jiwa, namun kerugian akibat kebakaran ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Nur Hari Wicaksono, Lumajang. Ada gejala gangguan prostat, minum Prostakir. Prostakir melancarkan kencing karena gangguan prostat. Ada gejala gangguan prostat, minum Prostakir. Prostakir melancarkan kencing karena gangguan.